Anda masih di After 10, sidang ke-23 kasus kematian Wayan Mirna Solihin saat ini digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Dan kuasa hukum Jessica kembali menghadirkan sejumlah saksi ahli.
Ya, langsung saja kita simak jalannya sidang selengkapnya.
Tetapi juga dapat ditemukan dalam kadar rendah secara normal di dalam tubuh karena makanan, karena rokok, karena obat-obatan, atau karena terpapar di tempat kerja.
jadi kadar cyanida di dalam orang yang sehat bisa bergantung pada berapa banyak yang mereka terpapar dan berapa lama mereka terpapar
Kadar sianida dalam tubuh manusia bervariasi tergantung pada seberapa banyak mereka terpapar oleh sianida dan berapa lama mereka terpapar sianida. Cyanide can also
Cause illness and death. Sianida juga dapat mengakibatkan penyakit dan kematian.
And this can be caused by inhaling or breathing.
In hydrogen cyanide. Dan sakit atau kematian.
Dan serta kematian tersebut dapat diakibatkan karena menghirup hidrogen sianida.
Sianida juga dapat tertelan atau masuk melalui mulut.
Dan sekalipun jumlah atau konsentrasi sianida yang dapat mengakibatkan kematian itu bervariasi.
Secara umum diterima 2,9 mg per kilogram atau 150 atau 180 mg, sorry, per body weight dengan tergantung pada.
Dengan melihat pada berat badan yang bersangkutan.
Maaf, 2,9 miligram sianida untuk setiap kilogram berat badan atau berat badan manusia atau tubuh manusia.
Dan jumlah sebanyak itu, kira-kira dalam jumlah sebanyak itulah sianida dapat mengakibatkan kematian.
Apabila sianida tertelan atau masuk lewat mulut,
Pertama-tama sianida akan sampai atau masuk ke lambung, kemudian ke usus.
Setelah itu terserap masuk ke dalam aliran darah.
Dan beredar ke seluruh tubuh.
Dan mempunyai efek.
Ke otak, ke hati, dan ke seluruh jaringan tubuh.
Pada orang yang meninggal dunia karena menghirup sianida.
Atau karena sianida masuk melalui saluran pernafasan.
maka sebagian besar maka cyanida yang terdapat di dalam tubuh dalam tubuh dan dalam darah
Sianida dalam jumlah besar akan ditemukan pada paru-paru, hati, dan darah.
Apabila sianida tertelan atau masuk melalui mulut,
Maka sianida dalam jumlah besar akan ditemukan dalam lambung, hati, dan darah.
Cara sianida menyebabkan kematian.
Adalah dengan cara menghalangi atau mencegah sel yang ada di dalam tubuh kita untuk menggunakan oksigen.
Sianida juga dapat diubah atau mengalami proses metabolisme menjadi tiosianat.
Dan sianida juga akan terdeteksi dalam jaringan tubuh setelah sianida tersebut masuk ke dalam tubuh.
Ketika seseorang mengambil sianida dalam jumlah yang terlalu besar,
Maka hal ini dapat menyebabkan kesulitan bernafas.
Mual, muntah, kejang.
Dan juga dapat menyebabkan seseorang menjadi tidak sadarkan diri.
Dan kemudian mengalami koma hingga pada akhirnya meninggal dunia.
Pada kasus-kasus, dan ini diambil dari terbitan-terbitan.
Di mana kematian terjadi tidak lama setelah sianida masuk lewat mulut.
Maka sianida dalam kadar tinggi akan ditemukan di dalam lambung, darah, dan hati.
Dan sianida dalam kadar yang lebih rendah akan ditemukan pada air seni.
Dalam semua kasus kematian karena sianida yang saya ketahui.
Sianida juga ditemukan di dalam air seni sekalipun kematian terjadi dengan cepat.
Dengan mengacu pada dokumen yang telah diberikan kepada saya.
Saya memahami fakta-fakta berikut.
Nyonya Salihin tak sadarkan diri dan meninggal tak lama setelah meneguk kopi Vietnam dalam suatu jumlah tertentu.
Sampel isi lambung diambil kira-kira 70 menit setelah kematian.
Sedangkan sampel lainnya, yaitu sampel susu yang juga ikut masuk melalui mulut.
Dan sampel-sampel lainnya diambil atau dikumpulkan 3 hari setelah kematian.
ya ini adalah jalannya persidangan
Ini adalah jalannya persidangan.
Dari Jessica, di mana ahli toksikologi dari Australia Michael Robertson ini dihadirkan untuk membela ya, untuk meringankan Jessica.
Memang dihadirkan dari pihak Jessica dan tadi juga masih pemaparan mengenai sianida yang menyebabkan kematian oleh saksi ahli tersebut.